Selain Erina Gudono, Kaesang Pangarep juga melakukan prosesi siraman di kediamannya di Solo, Jawa Tengah.
Jadi untuk kreasi saya sendiri ada beberapa macam.
Namun, saya sangat terbantu dengan sebuah tanda yang menunjukkan bahwa
Tapi ada juga kan negara-negara di Eropa dan di.
Banyak penggemar Blackpink di Indonesia merasa resah.
Sudah membayar lunas, kemudian masih tertunda dan di.
Tunggu aja tema lain soal pressure Gen Z di podcast Gen Z Tergecet di Spotify, Noice, dan aplikasi lainnya.
Mencapai 25 juta rupiah.
Ya saya sekarang ngurusin timnas putri dan lain-lain gitu.
Karena dinilai memberatkan wisatawan asing yang ingin masuk ke Indonesia.
Berbagai bantuan pendanaan murah juga terus dilanjutkan.
Mana lagi yang kau dustakan?
Mayoritas masyarakat di Indonesia mengenal daun muda dari kelapa, lontar, enau, dan rumbia ini.
Pada saat di SEA Games di Kamboja.
Tapi apakah PPATK agak pesimistis untuk tidak bisa memberangus ini sampai ke akarnya?
Paling basket putri.
Dalam menangani kasus gagal ginjal akut ini.
Dan tindak lanjut atas temuan Komnas HAM.
Dan saya kira pendidikan ya sangat efektif ya.
Tapi kalau dari cara komunikasinya laki lo nih Mbak, ini lebih ke yang peka apa yang lebih yang gak peka justru?
Ternyata setelah kayak dibantu terus dimassage.
Kan katanya kalau di PON kan banyak gitu ya. Heeh. Ya kan?
Yang saya hormati Ibu Hajah Sinta Nuriyah.
Mas Yoga, sebagai partai menengah, Partai Amanat Nasional dinilai meminta terlalu banyak jatah menteri basah di kabinetnya Pak Prabowo Gibran.
Iya kan kalau nggak sembunyi-sembunyi nggak nonton dong berarti.
Nah, sekarang akhirnya sampai ratusan orang meninggal itu bukan main-main.
Kadang kan kalau si Ko Sofi kan.
Memang mendapatkan cukup sekitar 10.
Dalam menghadapi kompetisi global.
Dari pola ini bener-bener di breakdownnya bisa panjang gitu loh.
Yang saya hormati, yang mulia para duta besar negara-negara sahabat dan para pimpinan perwakilan.
Keberadaan LRT digadang-gadang akan menjadi andalan masyarakat Jabodebek.
Dulu kita pakai Mr. Kim pertama.
Terus kita makan-makan tim.
Habis terjual hanya hitungan menit pada 15 November 2000.

Oke, boleh diperinci lagi tadi kesulitan yang dimaksud oleh Pak Nasir seperti apa?
Mereka yang berdomisili jauh dari stasiun MRT.
Cukup antusias mau datang ke sini.
Mahal itu, hitungnya tappingnya berapa tuh? Berapa?
Untuk bisa menyatakan bahwa mereka untuk bisa ditangguhkan keberangkatan tahun depan.
Maka mereka percaya saja untuk menggunakan.